Saya kembali akan mengajak Anda untuk jalan-jalan virtual lagi.
Kali ini kita akan melihat bagaimana suasana Ramadan di negeri Gajah Putih, Thailand.
Sudah bergabung bersama kami Anissa Nur Azizah, warga negara Indonesia di Thailand.
Halo, selamat pagi Mbak Anissa. Selamat sahur. Sudah sahur belum nih di sana?
Selamat pagi juga. Alhamdulillah sudah, saya sudah sahur.
Alhamdulillah, Mbak Anissa, ini kita sudah penasaran.
Apa sih perbedaan dari Ramadan yang Mbak Anissa jalani di Thailand juga di Indonesia?
Seperti apa kira-kira hal yang mencolok di sana yang membuat Anda merasa
Aduh, ini sepertinya sangat berbeda nih dengan di kampung halaman saya.
Kalau di Thailand sendiri yang pertama itu suhunya sih.
Udaranya sekarang lagi panas banget gitu di Thailand.
Suhunya tuh bisa mencapai apa ya, seakan-akan terasa 40 derajat, 40 sampai 41 derajat Celcius. Wow.
Jadi panas banget udaranya.
Terus kemudian di sini di Thailand kan tidak hanya masyarakat.
Kalau di Thailand Selatan ini tidak hanya masyarakat Muslim saja ya yang bermukim di sini.
Namun kebanyakan juga masyarakat Thailand asli yang beragama Buddhis dan juga Hindu.
Jadi kita berdampingan seperti itu.
Dan kebanyakan kedai-kedai makan itu buka seperti biasa, seperti itu.
Oke, Mbak Anissa, ini kalau kita lihat sebelumnya sempat viral juga nih.
Di Patani yang memang penuh banget membludak sampai ke jalan gitu.
Kalau di Hatyai seperti apa?
Karena kan jaraknya juga nggak terlalu jauh dari Malaysia, sama-sama di Thailand Selatan ya.
Iya, kalau di Hat Yai sendiri, sebelumnya saya mengunjungi Masjid Shahi Pakistan Mosque.
Di situ suasananya cukup ramai juga.
Tapi kalau mau dibilang membludak, sepertinya tidak.
Karena untuk di Hatiai sendiri,
Populasi Muslim tuh kurang begitu.
Maksudnya lebih banyak di daerah Patani maupun di daerah Yala seperti itu. Oh.
Baik, Mbak Anissa, kalau tadi saya melihat dari gambar di layar ada masjid-masjid kan di sana ya.
Dan juga cukup banyak kalau saya lihat yang datang ke sana warga muslimnya.
Apakah masjid-masjid tersebut juga melaksanakan beberapa kebiasaan seperti yang ada di Indonesia?
Seperti mungkin buka puasa bersama atau bagi bagi takjil seperti itu?
Jadi kebetulan di masjid yang saya datangin itu.
Itu merupakan masjid Pakistan ya.
Jadi pemiliknya adalah orang Pakistan dan juga Thailand begitu.
Dan setiap hari di masjid tersebut diadakan buka puasa bersama gratis untuk semua umat muslim begitu.
Jadi yang mau datang silahkan datang ke masjid tersebut.
Oke, Mbak Anissa, ya, yang bikin saya penasaran adalah saya juga sempat ke Thailand Selatan, ke Surat Thani.
Sempat juga ke Koh Samui gitu.
Sholat Jumat di sana juga.
Dan yang cukup menarik di sana adalah menggunakan tiga bahasa.
Bahasa Inggris, bahasa Thailand, dan juga bahasa Melayu.
Nah, kalau di tempat Mbak Anissa berada begitu, masjidnya menggunakan bahasa apa, Mbak?
Nah, kebetulan di masjid ini saya kan bertemu dengan pengurusnya.
Dan kebetulan pengurusnya ini tuh tidak bisa berbahasa Melayu ataupun bahasa Inggris.
Sehingga ketika berkomunikasi kami menggunakan Google Translate.
Karena beliau hanya bisa bercakap-cakap dengan bahasa Thailand begitu.
Jadi yang bisa saya simpulkan, emang beberapa bisa berbahasa Melayu.
Namun untuk yang bisa berbahasa Inggris jujur kurang begitu.
Berarti menyesuaikan dengan lokasinya di mana berada begitu ya.
Tapi kalau kita lihat lagi Ramadan tahun ini kan juga bertepatan dengan tahun baru Thailand alias Songkran gitu ya.
Suasananya seperti apa ketika Ramadan berbarengan dengan perayaan Tahun Baru di sana?
Kebetulan kalau untuk perayaan Songkran kemarin tuh yang ramai itu di sekitar Central Festival Hatyai.
Di salah satu mall besar yang ada di Hatyai begitu. Kebanyakan orang merayakannya di sana.
Tapi jujur untuk Festival Songkran sendiri, umat muslim tidak banyak yang involve di dalamnya.
Begitu, karena kebanyakan yang merayakan Songkran itu adalah umat Hindu dan Buddhis begitu. Baik, Mbak.
Karena kan kalau tadi dari cerita Mbak Anissa sendiri, umat muslim di sana tidak terlalu
Banyak seperti itu ya. Tapi apakah sebenarnya ada kegiatan dari komunitas muslim di sana selama
Ramadan, mungkin dari WNI-nya atau mungkin dari warga Thailand yang memeluk agama Muslim, Mbak?
Untuk dari warga Thailand yang memeluk agama Muslim sendiri, biasanya di 10 hari terakhir
Bulan Ramadan, kebanyakan dari setiap keluarga-keluarga Thailand tersebut mereka
Mengirimkan makanan-makanan ke masjid begitu. Jadi biasanya di 10 hari terakhir Ramadan.
dibilang cukup banyak makanan makanan yang diberikan oleh warga thailand dan juga warga
Banyak gitu di sini seperti membludak karena semua orang beramai-ramai untuk bersedekah.
Dengan makanan begitu di masjid-masjid yang ada di Thailand. Oke, ini cukup menarik. Kalau Mbak Anissa
Biasanya buka puasa di sana dengan apa? Apakah langsung pakai pad thai atau pakai tom yum atau
Gimana? Kalau saya sendiri kemarin itu saya sempat visit ke Longhai Market, floating market yang

Kebetulan banyak penjualnya yang orang-orang Muslim begitu. Kemarin saya berbuka dengan ini.
Egg oyster. Semacam apa ya kalau kita bilang pancake telur gitu, yang di dalamnya ada oyster-oysternya.
Begitu. Itu sebagai kayak hidangan pembuka. Dan sebagai hidangan utamanya saya kemarin makan kue tiaw manoi.
Salah satu makanan khas Thailand begitu. อร่อยครับ Dan tidak lupa.
Saya
enak banget ya
Oh.
enak banget ya
Bahasanya itu saya juga cuma bisa sedikit.
Terbiasa. Tapi memang berbeda ya kalau di Indonesia kita bukannya pakai gorengan, di sana pakai egg oyster.
Nih takjilnya memang agak berbeda nih sepertinya di sana. Tapi Mbak Anissa mungkin bisa diceritakan juga sebagai
Salah satu kewajiban dari warga muslim di seluruh dunia ini kan pasti harus ada tetap zakat fitrah.
Ya. Ada tidak yang membedakan proses zakat fitrah di Indonesia dengan di Thailand? Karena kan kalau di sini

Kalau di sana seperti apa, Mbak? Kalau menurut sumber itu teman saya yang orang Thailand asli,
Biasanya orang-orang Thailand ini menyedekahkan zakat fitrah mereka tuh di malam sebelum hari raya.
Dan biasanya mereka langsung memberikan kepada orang yang membutuhkan.
Kepada tujuh golongan tersebut begitu, kepada fisabilillah, gorim seperti itu.
Jadi modalnya tidak diberikan kepada masjid.
Ataupun kalau di sini kan ada masjid yang menampung seperti itu.
Tapi kalau di Thailand tuh mereka lebih langsung memberikan kepada orang yang membutuhkan tersebut begitu.
Oh, oke, menarik. Berarti tidak ada panitia di masjid tapi langsung diserahkan begitu ya.
Baik, terima kasih Mbak Anissa.
Semoga bisa lancar puasanya di sana, apalagi juga suasananya suhunya cukup panas begitu ya.
Banyak-banyak minum air putih sebelum sebentar lagi azan subuh di sana begitu ya.
Terima kasih Mbak Anissa Nur Azizah, warga negara Indonesia di Thailand.
Selamat pagi, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Terima kasih.